Meskipun masih dugaan, Ketua Umum P3 Romahur Muzi merupakan darah biru NU.
Sebelumnya Romi juga pernah terlibat beberapa kasus yang ditangani oleh KPK.
Dan berikut adalah profil Romahurmuziy yang kami lansir dari detik.com.
Kita buka grafiknya, ini dia Romahurmuziy merupakan Ketua Umum DPP Partai Persatuan Pembangunan periode 2014.
Pria yang biasa disapa Romi ini terpilih pada Oktober 2014 menggantikan Surya Dharma Ali dalam Muktamar ke-8 P3.
Romi pernah menjabat sebagai anggota DPR periode 2014.
Sejak 30 Mei 2011, Romi duduk sebagai Ketua Komisi 4 DPR mewakili fraksi P3, bidang pertanian, perkebunan, kehutanan, pangan, kelautan, dan perikanan.
Romi adalah darah biru NU dan ia merupakan anak dari Kiai Haji Tolchah Mansyur, yakni pendiri Ikatan Pelajar NU.
Berikutnya, Romi sebelumnya pernah dikaitkan dengan sejumlah kasus yang ditangani oleh KPK.
Pada Agustus 2018, Romi diperiksa sebagai saksi untuk tersangka mantan pejabat Kementerian Keuangan Yaya Purnomo.
Diduga pemeriksaan Romi terkait dengan penyitaan uang sekitar 1,4 miliar rupiah dari rumah Wakil Bendahara Umum P3 Puji Suwartono.
Kemudian di September 2018, nama Romahurmuziy juga turut disebut dalam dakwaan ex Kepala Seksi Pengembangan Pendanaan Kawasan Perumahan dan Permukiman.
Ditjen Perimbangan Keuangan Kemenkeu Yaya Purnomo yang dibacakan di Pengadilan.
Tipikor Jakarta.
Dalam dakwaan tersebut, Romi diduga ikut mengurus usulan dan dalam tahun anggaran 2018 untuk Kabupaten Kampar Riau.
Dan ini berdasarkan permintaan orang kepercayaan Bupati Kampar, Erwin Pratama Putra.
Romi memiliki harta 11,8 miliar rupiah.
Dalam situs LHKPN, Romi terakhir melaporkan harta bergeraknya pada
romi memiliki harta tidak bergerak berupa tanah
Romi memiliki harta tidak bergerak berupa tanah.
Dan juga bangunan yang tersebar di DKI Jakarta, kemudian di Bekasi, Tangerang Selatan, Sleman.
Ini sebesar 2,5 miliar rupiah.
Sementara harta tidak bergerak seperti alat transportasi atau harta bergerak ini ya.

Harta bergerak berupa perusahaan PT Dupata Emas senilai 1,4 miliar rupiah.
Harta bergerak berupa batu dan logam mulia 425 juta rupiah.
Surat berharga 1,1 miliar rupiah.
Dan Romi sendiri tercatat tidak memiliki utang.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu